Petugas stasiun berusaha memecah antrian calon penumpang yang akan melakukan tes antigen dan GeNose agar tetap menjaga jarak Minggu pagi.
Jumlah kereta yang melayani penumpang masih sama seperti hari sebelumnya, yaitu 15 jadwal keberangkatan.
Tidak ada penambahan jadwal yang dikeluarkan PT KAI.
Satu emang lebih awal karena kan terakhir katanya tanggal 5 ya Mas ya, jadi kita lebih awal dulu.
Kemudian kalau nanti pun juga pasti akan lebih diperketat, jadi lebih baik di awal.
Kalau menurut saya sih selagi kita tetap menjaga protokol kesehatan sesuai prosedur, harusnya kita masih bisa minimalisir untuk resikonya.
Menurut Kepala Humas PT KAI Daop 1 Eva Hairunisa, mereka yang mengantri untuk tes GeNose dan rapid antigen adalah penumpang yang melakukan perjalanan hari ini dan besok.
Sementara kita lihat sepertinya lebih banyak pengguna jasa yang
Memanfaatkan layanan di stasiun untuk melakukan pemeriksaan deteksi COVID ya, seperti itu.
Baik itu melalui genostes ataupun antigen.
Sehingga dengan 1 kali 24 jam tersebut, mereka datang, banyak yang datang bersamaan dengan hari yang akan periksa di hari yang akan berangkat juga gitu.
Untuk saat ini Pasar Senen yang diberangkatkan 20 KA, tidak ada penambahan perjalanan.
Penumpangnya juga hampir sama 6 ribuan, kemudian untuk Gambir sekitar 2 ribuan, 2.300.
Perdata yang pagi tadi.
Kebijakan pengetatan persyaratan untuk melakukan mudik ini dilakukan pemerintah untuk menekan penyebaran virus COVID-19.
Aditya Aksani Takwim, Yoga Aris, Jakarta.